Eh, Manusia itu adalah makhluk yang lemah, jadi nggak boleh sombong.
Betul tidak, Kak? Betul, betul, betul. Pakai ngomong mulu lagi, setahun lagi diakalin. Terus. Awas Pasrikiti, nanti nyaho. Terus. Berapa tuh? Nah, nih, 1,5. Iya. Kalau
Iya, nah, nih talinya nih. Mana talinya?
Pak Satpam, Besok jangan lupa pindahin barang yang di warung ke sini, ya. Ya. Oh begitu. Tenang aja, Pak.
Tenang, bakalan saya bantuin. Kalau perlu isinya saya pindahin ke perut saya.
Tenang aja, saya nama toples ntar. Pegang, Pak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Ini nggak salah nih buat bazar kecil.
Begini, apa nggak bisa dilebarin lagi, Pak Satpam? Ya kagak, Pak. Emang bikin lebar-lebar mau bikin.
Kontrakan kata Ustadz Muhtar masih gini ukurannya, biar yang lain pada keduman. Sempit banget, gimana?
Mau naruh mejanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz.
Ustadz, lah ngapa rumahnya bingung banget? Nah ini apaan ini? Ini yang bakal besok.
Belajar. Ya salam begigi Pak Satpam. Begini, Pak Ustadz, Oh, begini, begini. Nih biar jelas. Ini miskomunikasi.
Ini namanya. Jadi rencana kita stand besok itu dipindahkan dari luar tadinya ke aula. Nih, di.
Dalam, bukan di sini. Di dalam. Lah, ini ngapain begini-begini nih? Aduh. Gimana sih, Pak Satpam?
Udah capek-capek ngukur, pakai salah lagi. Tahu nggak? Ini gara-gara.
Kamu kal, kita jadi nggak bisa bareng lagi sama Pade. Iya, lagian kamu ngapain bikin ulah sih, Kak?
Ini kan kecelakaan yang tidak disengaja. Kalian semua ini nyalain aku mulu.
Udah, jangan nyalahin orang lain. Coba lihat diri dulu sendiri.
Betul tidak? Betul. Eh, gue teriak-teriak. Nih rasain nih.
Ayo, Indra, Lukman, ayo.
Naik nih. Udah. Maksudnya apa gini-gini? Itu loh biasa.
Kamu tenang aja. Dengan ketenangan kita bisa memecahkan masalah, betul tidak? Tapi
Itu salah aku malah kabur. Tenang, tenang. Kita gimana, Dut? Aduh. Nah, aku
Punya ide. Nah, itu tuh. Terus ini gimana nih? Aku nyeker dong. Enggak, udah aku bantuin.
Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Jangan lari. Pelan-pelan aja. Hati-hati.
Biarin deh. Lihat dulu kudu kamu.
Bambu. Oh, bambu. Kalau bawa bambu, alangkah baiknya ditidurin. Jangan didiriin. Oke.
Afwan Butet, dari tadi tuh kita keliling-keliling udah ada orang sama sekali. Sabarlah kau dulu yuk, pasti.
Ada orang, tak mungkin tak ada orang kan? Iya, ayo sabar. Pasti ada kok yang mau nyobain kue kita. Iya, sabar aja. Pak Srikiti. Pak Srikiti. Bocah.
Manggil. Sini, sini, sini. Ada apa gerangan kalian memanggil daku? Nah, ini Pak.
Ini namanya rezeki nomplok, jadi kudu ditomplok.
Kalian mau cobain juga? Nah, ambil, ambil, ambil. Cuman ya.
Banget. Bambang.
Kayak gini. Ya, telat. Telat. Ya, telat. Aduh, makasih, makasih. Ampun, Pak Srikiti masih kelolodan.
Udah enggak, barusan minumin.
Makannya itu pelan-pelan.
Iya, jangan buru-buru. Iya, iya, iya, iyalah.
Jadi diomelin sama bocah.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Nah, kalau begini urusannya buka peci dulu.
Ini mau nyampe dong.
Nggak nyampe kali.
Pasrikiti.
Pasrikiti.
Pasrikiti.
Apa sih? Begitu manggil dikelepekin.
Ini kan kurir pinjaman now.
Ada apaan sih? Pasrikiti.
Kok badannya basah kayak gini, kayak habis mandi?
Tuh, tuh, tuh, tuh, Pasrikiti tuh, tuh.
Itu sendal bagaimana bisa nyangsang di situ?
Bagaimana ceritanya coba?
Dot. Jadi gini Pak Srikiti.
Si Sobri kan mau ngejahilin si Hekal.
Sampai sandalnya dilempar ke atas pohon.
Nyangkut deh di atas pohon.
Hati-hati Pasur Giti. Nanti ada ranting yang
Bukan Pak Srikiti.
Tenang aja, jangan kata batangnya, puunnya.
Pasri Kiti. Aduh, lagi.
Makhluk yang lemah.
Jadi nggak boleh sombong.
Betul tidak, Kak? Betul, betul, betul.
Pakai ngomong mulu lagi, tahun lagi diakalin.
Pasrikiti nanti nyaho.
Pasrikiti.
Pasrikiti.
Bangun, Pak.
Pasrikiti.
Pasrikiti.
Kita cari pertolongan.
Tolong!
Tolong, Pasrikiti, Pasrikiti pingsan.
Terus kita besok jual apa?
Aku pernah bikin prakarya.
Dari botol bekas.
Kalau kita beli botol bekas kan murah.
Pasti bakal mahal deh.
Terus kita cari botol air mineralnya di mana?
Di warung juga banyak.
Atau gimana kalau kita minta ke Ustadz Ridwan aja?
Ustadz Ridwan kan baik.
Eh, mumpung gak ada orang.
Tapi ini airnya.
Udah ambil aja mumpung gak ada orang.
Nanti kita buang aja airnya.
Cepetan.
Sobri, Lukman, Indra. Iya, Pak Ustadz. Eh, kalian ngapain itu?
Itu apa di belakang tangan kalian?
Enggak, Ustaz.
Nggak ada Ustadz. Duh, gatel.
Eh, lama banget sih.
Bentar, Ustadz, bentar.
Satu lagi, satu lagi.
Cepet angkat tangannya.
Nah, coba sekarang.
Indra, Indra, angkat tangan kamu.
Aduh.
Berarti kita boleh pergi, Ustaz.
Tunggu, tunggu.
Sobri udah, Indra udah.
Sekarang giliran kamu, Lukman.
Coba angkat kedua tangan kamu.
Gak usah, Pak Ustadz. Kita.
Kan disuruhnya tangan, bukan kaki.
Pak Ustadz, kan aku udah angkat tangan.
Apa itu botol-botol buat apaan? Sobri, Lukman.
Sobri.
kabur kabur kabur kabur kabur
Ya Allah, mereka berarti mengambil.
Tapi buat apa ya botol-botol itu ya?
mana logo yang membetulkan
ini tidak ada maksud